Masih dari Liga 1 dengan sisa pertandingan Persebaya di Liga 1.
Jajang Nurjaman masih optimis bisa membawa Persebaya ke klasemen papan atas Liga 1.
Rencana tersebut diawali dengan meraih poin penuh di laga melawan Sriwijaya hari Minggu esok.
Meski telah menelan kekalahan saat melawan PS Tira 0-2.
Pada Selasa sore di kandang sendiri, pelatih Persebaya Jajang Nurjaman.
Tetap optimis dapat membawa Persebaya ke klasemen atas di sisa pertandingan Liga 1.
Hal ini disampaikan langsung oleh Jajang Nurjaman pada Kamis siang.
Di sela-sela latihan Persebaya jelang pertandingan melawan Sriwijaya.
Yang akan digelar di Stadion Jenggolo, Sidoarjo, Jawa Timur hari Minggu.
Irfan Jaya yang memperkuat Persebaya setelah memperkuat timnas Indonesia.
Menjadi penambah kekuatan serang tim Bajul Ijo di kandang Sriwijaya nanti.
Di sana kita balas kekalahan.
Pada laga melawan Sriwijaya nanti, tim Persebaya dipastikan tidak akan diperkuat.
Vandri Imbiri, Ruben Sanadi, dan Maitimo.
Yang dipastikan absen karena masih dalam pemulihan cedera.
Pada saat berlaga melawan PS Tira kemarin.
Riku Hardiansyah, Sidoarjo.